Taman Rahasia Episode 1. Nona Mary Lennox ada di perjalanan. Perjalanan yang akan mengubah hidupnya. Sebuah perjalanan yang akan mengubah dia selamanya. Dan jika kau mengenal Mary Lennox, kau akan tahu bahwa setiap perubahan yang datang padanya hanya bisa menjadi lebih baik. Kau tahu, Mary Lennox dibesarkan.
Tahun hidupnya.
Ibunya dan ayahnya tidak pernah sungguh menginginkan dia sejak saat dia lahir.
Semua pelayan di rumah memiliki satu instruksi yang ketat.
Jauhkan anak itu dariku sejauh mungkin.
Tidak ada yang bisa dilakukan Mary.
Tawa atau tangis yang bisa membuat orang tuanya datang kepadanya.
Oh demi Tuhan, hentikan dia menangis.
Ini sangat menggangguku.
Stres tidak baik untuk make upku.
Apa pun yang dia inginkan.
Dan hanya itu.
Apakah dia ingin menarik rambut pengasuhnya atau ingin berbaring di tempat tidur, merajuk, dan mengeluh sepanjang hari?
Dia diizinkan untuk melakukan apa pun yang dia mau.
Kecuali menjadi bocah egois yang ternyata Mary pun tidak menyukainya sama sekali.
Kemudian, epidemi kolera yang hebat melanda India.
Dan juga banyak pelayan di rumahnya.
Sehingga Mary tidak ada yang merawat.
Jadi, dia dikirim ke pamannya, Tuan Archibald Craven di Inggris.
Dan di sanalah Mary sekarang berada dengan kepala pembantu pamannya, Nyonya Medlock.
ini adalah kamarmu

Ini adalah kamarmu, dan hanya ada kamar ini dan kamar sebelah.
Kau tidak boleh pergi ke ruangan lain di rumah ini.
Marta akan menjagamu.
Aku tidak menyukainya.
Aku memiliki 11 saudara laki-laki dan perempuan di rumahku dengan sangat sedikit makanan.
Di sini kau punya makanan enak dan lezat, dan kau malah menghinanya begitu?
Aku bilang aku tidak menyukainya.
Jadi lebih baik kau ambil saja.
Apa dia tidak makan?
Dia bilang dia tidak menyukainya.
Tapi kurasa dia tidak menyukai apa pun dalam hidupnya.
Tidak heran kalau dia terlihat sangat lemah dan rapuh.
Dan aku yakin dia tidak pernah tersenyum dalam hidupnya.
Dan rumah ini tidak pernah bisa membuat siapa pun tersenyum.
Tuhan, selamatkan anak itu.
Rumah itu disebut Misselwaithe Manor.
Sebuah perkebunan besar di Yorkshire dengan bermil-mil taman dan kebun buah-buahan.
Rumah itu sendiri memiliki lebih dari.

Tapi Mary hanya diizinkan untuk tinggal di dua kamar saja dan dia kesepian.
Hampir tidak ada orang yang bisa diajak bicara selain Marta.
Dan Mary tidak pernah menyukai atau peduli pada siapa pun dalam hidupnya.
Dia tidak akan pernah mencoba berteman dengan seseorang.
Jadi, Mary harus melangkah keluar taman yang indah untuk menghibur dirinya sendiri.
Pada suatu hari yang dingin, dia berlari.
Hanya untuk mendapatkan kehangatan dan aliran darah di nadinya.
Udara segar yang penuh dengan aroma daun.
Dan tanah yang memenuhi paru-parunya membuatnya merasa segar dan ringan.
Sesuatu yang belum pernah dia rasakan sebelumnya.
Jadi dia memutuskan untuk pergi keluar dan berlari setiap hari.
Semakin dia melakukannya, semakin dia menikmatinya.
Suatu hari, dia datang ke sebuah taman dan melihat seorang tukang kebun tua.

Aku Mary Lennox. Aku dibawa ke sini dari India.
Kau terlihat masam dan cemberut.
Apa mereka mengusirmu dari sana?
Beraninya kau berbicara padaku seperti.
Mary hampir marah pada pria yang penuh kebencian ini.
Ketika tiba-tiba dia melihat pria itu bersiul dengan aneh.
Dan kemudian dia berhenti bersiul.

dan kemudian tiba tiba dia berhenti bersiul
Pada sesuatu. Dia melihat salah satu pemandangan yang paling menakjubkan.
Kau burung kecil.
Ke mana saja kau memata matai tegalan, teman kecil?
Kau berbicara dengannya? Apa itu burung?
Oh, itu adalah Robin.
Lihatlah dia, dia pamer.
Yang ini tahu semua rahasia di tegalan ini.
Robin itu ramah dan aku pikir dia cukup menyukai dirimu.
Mary merasa makhluk itu begitu manis dan juga imut.
Sehingga untuk pertama kalinya dalam hidup dia.
Dia tahu bagaimana rasanya menyukai sesuatu.

Dia tersenyum, dia tertawa.
dia tersenyum dia tertawa
Dan kemudian ketika dia kembali ke rumah.
Dia merasa tidak terlalu kesepian.
dia merasa tidak terlalu kesepian
Terlihat berbeda hari ini. Kau tersenyum.
Marta, yang paling menakjubkan akan terjadi hari ini.
Dan Mary memberitahu Marta semua tentang burung robin itu.
Marta mendengarkan.

Aku tidak pernah berpikir bisa berteman dengan burung.
Berbicara dengan Robin terasa seperti berbicara dengan orang sungguh.

maka kau harus bertemu saudaraku deacon
maka kau harus bertemu saudaraku dohese
maka kau harus bertemu saudaraku dohese

Deacon selalu di luar ruangan, mencari binatang dan burung-burung.
Dia telah menyelamatkan banyak makhluk muda yang induknya telah mati.
Dia punya burung gagak bernama Sud, dua tupai, dan juga rubah.
Ibu bahkan percaya bahwa binatang datang kepadanya dan berbagi dengannya rahasia mereka.
Benarkah? Bahkan ibumu percaya pada hal seperti itu?
Oh, ibuku adalah wanita paling bijaksana yang pernah ada di Yorkshire.
Aku ingin bertemu dengan Deacon dan juga ibumu.
Kau tahu apa? Aku bisa menceritakan tentangmu dan aku yakin kalau dia bertanya Nyonya Medlock, dia tidak akan keberatan ibuku mengunjungimu.
Sekarang Mary memiliki dua kegembiraan dalam hidupnya.
Untuk pertama kalinya dalam 10 tahun.
Pertama, untuk bertemu ibunya Martha, Nyonya Sowerbury, dan saudara laki-lakinya Deacon.
Dan kedua, untuk bertemu dengan Robin.
Jadi, dia akan berlari ke tempat dia.
Melihat Ben bekerja, berharap Ben akan memanggil Robin lagi.
Dan sementara dia menunggu, dia senang melihat Ben mencabut rumput liar dari tanah.
Gali dan tanam segala macam benih.
Dan saat Ben berada dalam situasi hati yang baik, Mary akan berani bicara.
Berapa lama kau di sini?
Selama lebih dari 20 tahun.
Tapi rumah itu tidak pernah sebahagia ini ketika dia ada di sini.
Dia? Siapa yang kau bicarakan?
Nyonya Craven, dia menyukai taman.
Dia suka melihat hal-hal tumbuh.
Dia membuat aku menanam semua jenis bunga yang indah di taman ini.
Aku tidak melihat bunga apa pun di sini.
Kau jangan tertipu, ada banyak hal yang terjadi di bawah tanah yang sedang kau lihat ini.
Ketika musim semi datang, kau akan melihat bunga mendorong keluar dari tanah dalam kerumunan penuh dengan warna dan aroma yang begitu indah yang belum pernah kau bayangkan.
Aku akan senang melihat hal-hal menjadi hidup.
Bisakah aku menanam bunga dan lainnya juga?
Ini adalah perkebunan besar. Kau dapat menemukan sendiri jalanmu. Sekarang pergilah, aku sedang sibuk.
Malam itu, Mary kembali ke rumah dengan pikiran tentang sebuah taman yang menjadi hidup.
Bunga-bunga yang tumbuh keluar dari tanah dan pikiran tentang Nyonya Craven.
Hari ini aku mengobrol dengan Ben Weatherstaff.
Dia memberitahuku tentang hal-hal yang tumbuh di musim semi dan dia memberitahuku tentang Nyonya Craven.
Tapi aku lupa bertanya, di mana Nyonya Craven sekarang?
Oh, dia sudah meninggal. Dia yang mempunyai taman indah ini yang dia dan Tuan Craven sendiri menanamnya.
Suatu hari dia duduk di cabang pohon tua, lalu cabang itu patah dan dia jatuh.
Dia terluka parah dan dia meninggal keesokan harinya.
Oh,
Tuan Craven sangat patah hati bahwa dia menutup taman itu dan mengubur kuncinya.
Tak ada satupun yang tahu di mana. Dia hanya tidak tahan untuk tinggal di rumah itu.
Jadi dia hampir selalu bepergian dan dia hampir tidak pernah datang ke sini.
Itukah sebabnya aku belum melihatnya?
Astaga, apa kau tidak heran mengapa kau belum pernah bertemu dengannya?
Sampai sekarang, aku tidak pernah menyukai siapa pun dan tidak ada yang pernah menyukaiku.
Jadi, aku menganggap bahwa Tuan Craven tidak mengirim aku karena dia tidak menyukaiku.
Bagaimana mungkin kau tidak pernah menyukai seseorang sepanjang hidupmu?
Saat aku berada di India.
Tapi sejak aku sampai di sini, sekarang aku berubah.
Aku suka burung robin, aku suka Ben, aku suka kau.
Dan meskipun aku belum pernah bertemu mereka, aku sudah menyukai ibumu dan Deacon.
Apakah aku juga akan menyukai Tuan Craven?
Aku berharap Tuan Craven tidak harus begitu patah hati.
Aku melihat tegalan baik-baik saja.
Pertama, kau habiskan makananmu dan berhenti membuat keributan tentang itu.
Kemudian kau mulai menyukai orang dan burung.
Dan sekarang kau merasa kasihan pada pamanmu yang menyedihkan itu.
Dan aku ingin punya kebunku sendiri.
Itu adalah harapan terbaik yang pernah kau buat.
Tapi aku tidak tahu bagaimana caranya.
Baiklah, aku bisa meminta Deacon untuk membawa beberapa alat dan benih.
Dan aku yakin dia tidak akan keberatan membantumu.
Aku mendapat satu siling setiap minggu dan tidak tahu di mana membelanjakannya.
Akan kuberikan padamu.
Kita bisa memberikannya pada Deacon.
Mary tidak sabar untuk bertemu dengan Deacon.
Membawakan benih dan peralatan, dan mulai menanam.
Dia mulai mencari tempat yang bagus untuk memulai.
Suatu hari, dia sedang berjalan di taman ketika dia menghampiri dinding yang tidak memiliki pintu.
Mencoba sekuat tenaga, dia tidak dapat menemukan pintu.
Dia bertanya-tanya tempat apa ini yang dikelilingi oleh dinding yang tidak memiliki pintu.
Tiba-tiba, sesuatu yang terbang menghampirinya dan bertengger di bahunya.
Itu adalah burung robin.
Burung robin terbang tepat di atas dinding dan hinggap di pohon di sisi lain.
Itu memberi Mary ide yang besar.
Menarik, dan juga menakjubkan.
Taman yang telah ditutup selama 10 tahun.
Ada pepohonan di balik tembok itu.
Jadi itukah yang mengelilingi tembok itu?
Apakah Robin tinggal di taman rahasia?
Seolah merasakan pertanyaan yang berkecamuk di hati Mary.
Burung robin itu terbang ke arahnya dan kemudian terbang melewatinya.
Mary berlari mengikutinya.
Apa yang kau cari, si kecil?
Apa kau ingin sesuatu di sana?
Biarkan aku mengambilnya untukmu.
Kuncinya ke taman rahasia.
Tapi di mana taman rahasia itu?
Di mana pintu untuk kuncinya?
Oh, katakan padaku, sayang Robin.
Jadi, seperti sihir, Robin terbang lagi dan membawanya ke bagian dinding lain.
Aku tidak tahu kenapa tanaman itu menghilang.
Ini dia, ini dia.
Pintu ke taman rahasia.
Harta apa yang Mary temukan?
Di taman rahasia.